Bye.
Nah.
Kau.
maafin aku yang gak bisa jagain kamu
Badan aku sakit semua. Ayo, Lin. Kita harus cepat pergi.
Dari si Colin. Ayo Lin, kau bisa.
Berdiri kan? Maafin aku ya nggak bisa jagain kamu. Justru saya yang minta maaf, Lin.
Gara saya kok jadi terluka seperti ini. Terima kasih ya, Lin.
Terima kasih kau sudah menyelamatkan saya.
Sekarang kau kuat nggak berdiri?
Kita harus cepat pergi dari sini, Lin.
Aku gak bisa, Sakti, aku sakit.
sebelum pendekar yang lain mengejar kitoh
Kita harus cepat pergi yuk. Ayo.
Sakti, aku gak bisa, aku udah gak kuat lagi.
Lin, kita nggak bisa berhenti di sini, Lin.
Masih banyak yang mengejar kita.
Lin. Please, please stop. Aku gak
Kalau kau mau berhenti.
Kita harus cari tempat bersembunyi.
Gue sembunyi di mana?
Kita juga nggak tahu kan daerah ini.
Bagaimana kalau kita cari goa-goa dekat sini?
Mereka bakal nemuin kita dengan gampang.
Ide kau bagus juga, Lin.
Sepertinya ada yang mengintai kita.
Ayo kita harus cepat pergi, Lin.
Aku tunggu di belakang saya.
Kau tenang saja di sini.
Tubuh saya masih terlalu lemah untuk berubah jadi harimau.
Saya gagal terus.
Apa yang harus saya lakukan?
Aku mendengar suara orang bertarung.
Kalian dengar itu?
Iya, aku juga mendengarnya.
Kalau gitu kita harus melakukan sesuatu.
Lari dari sini.
Bisa jadi itu Alina dan Sakti lagi diserang sama orang gak dikenal.
Itu siapa sih yang nyerang mereka?
Kita harus menolong mereka.
Ya udah, kalian hati-hati ya.
Gue doain kalian aja dari sini semoga.
Kalau kita sekarang gak melawan mereka,
Nanti mereka akan menyerang kita semua.
Kira gue gak bakal ketemu kalian lagi.
Kita teman seperjalanan.
untuk ke dekat
Iya.
Lo kok barusan bisa?
Apa kau ada dapat kabar mengenai putra?
Yang saya dengar.
Putra Alam itu ikut bersama Alina dan juga Sekar.
Apa yang sebenarnya mereka cari?
Aku juga tidak habis pikir, Ratu Alang.
Sebenarnya apa yang ingin mereka buktikan itu?
Kalau begitu kita lebih baik berpencar.
Kalau ada apa-apa, kita berkabar saja.
Ya, Ratu Tunggal, ada apa?
Sebaiknya malam ini kau segera datang ke gerbang Kumayan.
Ajak sekalian Alim dan Karina.
Dato, tapi untuk apa kita ke sana?
Apa yang akan kita lakukan?
Alim, Rajo Langit tidak boleh berlama-lama di Kumayan.
Saat ini aku butuh bantuan kalian untuk melakukannya.
Tapi kami sedang mencari anak-anak kami, Datuk.
Serahkan saja masalah ini dengan Gumara dan Ki.